Di pengungsian tempat evakuasi warga pasca terbakarnya kilang minyak Pertamina RU 6 Indramayu, Jawa Barat.
Kami sudah terhubung dengan jurnalis Transmedia Jerry Komara.
Jerry, selamat pagi. Bisa diceritakan bagaimana kesaksian warga yang ada di daerah pengungsian saat ini?
Tentang pada saat kilang minyak Pertamina ini terbakar.
Baik, untuk saat ini saya ceritakan dulu, saya berada di posisinya di tengah areal persawahan.
Yang radiusnya sekitar 1 km dari lokasi kejadian.
Hingga saat ini api masih tampak menyala dan asap membumbung terus cukup tinggi.
Dan sampai saat ini masih dilakukan upaya pemadaman dari pihak Pertamina dan pihak terkait.
Untuk korban sendiri dapat kami laporkan juga berdasarkan dari BPBD Kabupaten Indramayu.
Setidaknya ada 20 korban yang mengalami luka-luka, baik mengalami luka berat maupun luka ringan.
Lima di antaranya korban.
Yang luka berat saat ini mulai dirujuk ke Rumah Sakit Umum Daerah Cirebon untuk mendapatkan penanganan medis lebih lanjut.
Untuk korban sendiri beberapa jam yang lalu kami juga sempat melakukan wawancara.
Mereka mengaku saat kejadian mendengar suara ledakan sebanyak dua kali.
Dan sebelum terjadi ledakan itu, warga juga merasakan adanya getaran kuat.
Sehingga ada beberapa bagian rumah yang mengalami ambruk pada bagian atap dan menimpa.
Rumah, menimpa kepala mereka.
Dan saat ini sekitar ratusan masyarakat di sekitar Kilang 6 Balongan ini mengungsi ke sejumlah titik.
Ada tiga lokasi yang menjadi titik pengungsian.
Dan sebagian besar pengungsian berada di kantor Bupati Indramayu di Pendopo Indramayu.
Jerry, kalau melihat asap yang masih membumbung tinggi,
Begitu, apakah otoritas setempat BPBD ataupun Pemda Indramayu
Ini sudah merilis berapa jarak aman yang aman dari titik kobaran api ataupun kepulan asap tersebut kepada jarak warga?
Baik, untuk saat ini barusan juga tadi saya melihat di sejumlah sekitar jalan di sini, sekitar tadi 1 km.
Polisi sudah menertibkan warga agar untuk tidak mendekat, apalagi untuk lebih dekat lagi.
Jadi dan beberapa akses jalan yang menuju lokasi Pertamina ini juga sudah dilakukan penutupan.
Agar tidak menjadi lalu lintas masyarakat.
Lalu lintas sendiri khusus untuk mereka yang memiliki kepentingan baik untuk pemadaman dan keperluan lainnya.
Oke, Jerry, kalau melihat lokasi kilang minyak terbakar ini, bagaimana wilayah sekitarnya?
Apakah ini memang dekat dengan pemukiman warga, kemudian sektor sektor yang merupakan sektor publik begitu di sana?
Baik, untuk pemukiman warga sendiri memang ada beberapa pemukiman di sekitar Pertamina ini.
Di antaranya adalah Desa Balongan yang radiusnya paling terdekat itu sekitar 200 meter.
Dan warga yang berada di posisi terdekat itu juga sempat menceritakan kepada kami.
Bahwa getarannya itu cukup kuat dan mengakibatkan bagian atapnya ada beberapa yang jatuh.
Sehingga ya memang kondisi pemukiman sini memang ada cukup berdekatan.
Oke, saat ini pantauan mata Anda, bagaimana proses
Penanganan terhadap kepulan asap yang masih membumbung tersebut.
Berapa banyak petugas ataupun pihak-pihak otoritas yang diturunkan, diterjunkan untuk memadamkan api?
Baik, untuk melihat dari jarak dekat kami tidak diizinkan untuk mengambil gambar dari jarak dekat.
Tapi tadi berdasarkan keterangan dari Kapolda Jawa Barat yang sempat meninjau lokasi.
Menurut Kapolda, upaya pemadaman masih terus dilakukan.
Di antaranya ada bantuan dari
Pertamina Cilacap dan Pertamina Jakarta untuk mengirimkan pemadam kebakaran untuk memadamkan api ini.
Dan kami laporkan juga untuk saat ini kobaran api memang mulai menurun dibandingkan dengan yang tadi malam saat ini.
Sudah mulai berkurang dibandingkan kobaran api yang terjadi tadi malam tadi.
Oke, artinya intensitas dari kobaran api itu sudah mulai berkurang.
Tapi tetap kita masih melihat kepulan asap hitam yang cukup tebal sepertinya membumbung.
Ke langit begitu, Jerry.
Sebetulnya antisipasi yang dilakukan kepada masyarakat agar menjauh dari wilayah kobaran ataupun titik api itu apa saja?
Ya, seperti tadi saya ceritakan bahwa pihak kepolisian sudah melakukan penyekatan di sejumlah titik jalan.
Agar warga tidak melintas di sekitar lokasi.
Dan polisi juga sudah menghimbau beberapa warga yang menyaksikan dari radius sekitar 1 km ini.
tidak terus berkerumun.
Dan membubarkan mereka, menghindari kerumunan juga, dan mengingatkan warga agar tidak mendekat.
Jerry Komara, jurnalis Transmedia, untuk sementara.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami pada pagi hari ini.
Terima kasih, Jerry.